Calon Gubernur DKI Jakarta nomor urut 1 Agus Harimurti Yudhoyono melakukan tatap muka dengan warga Kecamatan Mampang, Jakarta Selatan, Rabu siang tadi.
Meski diguyur gerimis, warga menyambut Agus dan rombongan dengan antusias.
Agus disambut pantun dan atraksi palang pintu khas budaya Betawi, lalu berkeliling menyapa warga setempat.
Agus singgah dan berdialog singkat dengan pemilik unit UKM Bir Pletok, usaha ternak sapi perah dan tahu.
Kepada warga, Agus menjanjikan akan lebih memperhatikan pelaku UKM dalam mengembangkan usahanya dan menyerap lebih banyak pekerja.
Dan tentu besar harapan dari warga agar pemerintah daerah Jakarta ke depan akan selalu memperhatikan kondisi dan juga peningkatan kesejahteraan ataupun penghasilan dari para pengusaha UKM.
Dan tentunya perhatian-perhatian tersebut akan sangat berarti, terutama juga untuk
Meningkatkan usaha mereka dan juga penghasilan mereka.